Calon Wakil Presiden Pemilu 2024 Gibran Rakabuming Raka memberi tanggapan soal nama Erina Gudono yang masuk bursa bakal calon Bupati Sleman Yogyakarta.
Gibran menyebut tanyakan ke Partai Gerindra.
Gibran yang juga kakak ipar Erina Gudono memberi tanggapan soal usulan Partai Gerindra yang menyebut nama Erina akan masuk bursa bakal calon Bupati Sleman.
Gibran menyatakan tanyakan hal tersebut ke Partai Gerindra.
Gibran juga menyatakan tidak tahu menahu soal ini.
Istri Kaesang, Erina Gudono yang masuk bursa bakal calon Bupati Kabupaten Sleman disebut-sebut sebagai bagian dari politik dinasti Jokowi.
Dipandang negatif karena dinilai lebih mengedepankan kepentingan keluarga dibandingkan masyarakat.
Usai anak presiden maju sebagai calon wakil presiden pemilu 2024,
Kini giliran mantu Presiden Erina Gudono masuk bursa bakal calon Bupati Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Erina yang sebelumnya kerap mendampingi sang suami Kaesang Pangarep sebagai Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Dinilai punya peluang besar maju sebagai calon bupati.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menyebut
Erina dipilih karena masuk jajaran tokoh perempuan dan yang terpenting, keluarga Erina all out berjuang memenangkan pasangan Prabowo Gibran di Sleman.
Apalagi perempuan ya, saat ini memang jarang pemimpin perempuan, dan ketika ada pemimpin perempuan mendapat atensi yang lebih dari masyarakat.
Intinya hal-hal tersebut akan dinilai nanti dan akan diputus oleh Pak Prabowo.
Pengamat politik Universitas Gadjah Mada, Nyarwi Ahmad menyebut usulan Gerindra memilih Erina sebagai hal yang wajar jika dikaitkan dengan dinasti politik.
Gerindra punya target tentunya dengan memunculkan nama-nama yang populer yang kira-kira punya pengaruh yang nanti.
Sangat kuat atau punya peluang gitu ya untuk bisa bertarung ya dibandingkan kontestan yang lain gitu.
Atau paling enggak gitu dengan memunculkan nama, misalnya contoh Erina yang populer ini.
Kedua misalnya, kalau itu dikatakan apa namanya kaitannya dengan tadi ya, misalnya dinasti politik Jokowi ekspansi ya.
Ya faktanya memang juga demikian gitu. Pak Jokowi itu saya kira itu presiden yang paling berhasil ya.
Keluarga Jokowi terjun ke dunia politik bukan hal baru.
Putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka, menjabat sebagai wali kota Solo hingga akhirnya maju sebagai cawapres di pemilu 2024.
Lalu putra bungsu Jokowi, Kaesang Pangarep, yang menduduki posisi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Kemudian mantu Jokowi, Bobby Nasution yang kini mencoba peruntungan maju di Pilgub Sumatera Utara setelah menjadi wali kota Medan.
Keresahan publik terkait dinasti politik sempat terekam.
Dalam survei Litbang Kompas pada 16 hingga 18 Oktober 2020.
Persen dari 512 responden setuju harus ada aturan yang membatasi agar praktik politik dinasti bisa dihindari.
Persen menjawab tidak setuju dan 13,1% tidak tahu.
Sementara itu soal larangan politik dinasti membatasi hak politik, 47,2% responden menjawab setuju.
Persen tidak setuju dan 10,9% tidak tahu.
Politik dinasti dipandang sangat negatif oleh publik.
Kekhawatiran ini menguak karena politik dinasti lebih mengedepankan kepentingan keluarga dibanding masyarakat luas. Tim.